Kita ke Bali mendekati libur akhir tahun, pantai Kuta Bali malah dikepung sampah.
Sampah terlihat hampir di sepanjang bibir pantai.
Wisatawan pun mengaku kurang nyaman lantaran harus berbagi tempat dengan sampah yang berserakan.
Tak hanya dibanjiri wisatawan, Pantai Kuta Bali juga dibanjiri sampah plastik.
Akibatnya para pengunjung pantai pun terganggu dan tidak nyaman.
Lantaran kunjungan mereka ke pantai yang menjadi ikon Pulau Dewata ini tidak sesuai ekspektasi.
Awalnya para pengunjung yang kebanyakan dari luar Bali ini membayangkan bisa berfoto di pantai untuk menjadi dokumentasi pribadi.
Namun mereka harus kecewa lantaran pemandangan yang kurang mengenakan.
Para wisatawan pun berharap kondisi ini bisa diatasi oleh instansi terkait.
Agar wisatawan lebih nyaman dan tidak terganggu saat beraktivitas di pantai.
Kalau ke Kuta udah berapa kali?
Ini aja, sampah aja.
Kayaknya dulu nggak gini, apa kebetulan pas pasang kemarin ya.
Kalau yang sekarang ini kok pas banyak sampahnya.
Jadi kalau kondisi banyak sampah gimana, Mas?
Terganggu nggak dengan aktivitasnya?
Terganggu sih, kurang nyaman aja.
Soalnya kan Kuta kan identik dengan maskotnya Bali.
Ya, foto-foto sama teman.
Terus sekarang kan kondisi pantainya lagi kotor gini, tanggapannya gimana?
Ya, agar supaya dibersihkan lebih baik.
Kalau tidak kotor dia.
Merasa terganggu nggak sih kalau kondisi kotor gini?
Karena
Banyak sekali.
Di Pantai Kuta sendiri, fenomena sampah kiriman dari laut lepas ini selalu terjadi hampir setiap tahun.
Nandang Risada Astika, Kuta.